Ada suster, tanya aja situ. Suster, itu.
Pasien.
Di kamar 101 teh kenapa bisa keluar? Ini keamanannya rumah sakit teh kumaha ya teh?
Jangan marah-marah. Ada pasien yang izin nggak? Itu yang sakit perut, yang muntah-muntah, yang sakit mah.
Eh, udah tuh bantu cari lah.
Neng, Neng, mau tanya ya. Lihat perempuan tingginya segini, rambutnya segini, putih.
Oh, iya, dia teh keponakan saya.
Oke, ini pinternya.
Masa di atas panggung nanti begitu.
Aja ini latihan.
Banyak jadi baik pisan kaleng Repa.
Cantik juga ya.
Karena si Repa orangnya baik.
Sekarang kamu teh ngomong kayak begitu.
Dulu majikan aing. Ih.
Sri juga sekarang udah mau Reva.
Oke, boy, boy, boy, boy. Udah kamu udah tadi komplain aja, sekarang gantian.
Kasih lihat dong.
Motor bisa deh.
Gak boleh, kamu harus kelihatannya cocok berduaan.
Boy, boy, serius dong, jelek banget.
Jalan dua langkah pusing. Oke, iya gitu.
Jangan nunduk nyari duit jatuh.
Wah, enggak gitu, Boy.
Malu-maluin bekas model lah.
Kepalanya di atas dong.
Orang penontonnya di situ emang di bawah.
Aku gak tahu, Rev.
Jadi pose apa aja yang kamu bisa.
Tapi menurut aku lucu loh gaya Boy.
Jadi kalau dia nunduk tuh kayak kesannya malu-malu gimana gitu.
Kamu, Boy, kamu dibelain melulu.
Kok dibelain terus?
Seneng.
Calon mertua yang bagus.
Tante jadi bingung mau pakein yang mana.
Apa dikepang aja ya?
Bisa sih dikit.
Ya habis Boy rambutnya kan dikit.
Jadi ngepangnya dikit bisanya.
apa tuh panjang
Eh, sebentar dulu.
Kenapa sebentar dulu?
Iya kumaha bilang sama si teteh manis.
Kalau langsung dibawa masuk.
Nanti si Meong ngararoceh macem-macem.
Masuk sini nanti.
Kan tidak mungkin saya terus terang.
Di dalam ada temennya si Neng yang mulutnya tuh aya remna.
Ngejenguknya bisa ditunda dulu.
Kebetulan Neng teh baru tidur.
Kan selama di rumah sakit teh.
Si Neng teh jarang pisan tidur ya, Bah ya.
Kasian si Neng.
ya teh ya
Oh, kalau itu sih.
Saya nggak akan ganggu lah.
Saya cuma mau lihat Neng Orok aja sebentar.
Cuma mau lihat aja boleh kan Akang Abah?
Ya boleh atuh, kenapa tidak?
Ya sudah atuh.
Duluan, duluan, duluan, duluan deh.
Belok kiri, Teh.
Masih ada sih mau anak mau sih. Masih ada.
Tidak bisa dihindari.
Semoga Neng Oroknya Akang Abah suka sama saya.
Semoga si Meong sudah pulang.
Ini teh kamarnya.
Yakin mau masuk?
Tidak takut ketularan?
Si Neng ke mana? Neng. Neng. Brother.
Neng.
si neng kemana
si neng kemana
tadi masih neng ada di sini eh
Jadi jangan.
Ya udah cari dulu ya.
Si Neng ke mana sih?
si neng kemana sih
si neng kemana sih
Ini.
Lihat tidak anak perempuan cantik orangnya rupawan ya.

Lewat nggak? Neng, lihat perempuan tingginya sekitar segini, rambutnya panjang, gelis.
Ya.
Putih orangnya. Itu tanya orang, tanya orang. Neng.
Lihat cewek tidak ya, tingginya sekamu ya.
Cuma cantik wajahnya.
teng neng neng
Suster tanya aja situ.
Bentar.
itu pasien andur di kamar satu ratus satu

kamar satu ratus satu kenapa bisa keluar ini keamanannya rumah sakit ya
Itu yang sakit perut, yang muntah-muntah, yang sakit mah.
Eh, udah tuh bantu cari lah.
Neng, Neng, mau tanya ya. Iya.
Lihat perempuan tingginya segini, rambutnya segini, putih.
Iya, dia teh keponakan saya, dia teh pembalap, sedang sakit, pakai baju pasien.
Pokoknya mah yang cantik se-Bandung Raya.
Ke mana sini?
Bah, belum ketemu, Bah.
Carinya yang bener atuh.
Wah, kudu dicari ini mah.
Udah dicari Abah ke mana-mana tapi nggak ketemu.
ya udah semua sakit
Cari terus berarti pakai mata atuh lah.
eh eh dok
Nah gitu dong, Ray, senyum dikit.
Kan gue jadi seneng liatnya lo senyum.
Iya, Sid, Meli, Megan.
Kalian udah bawa gue ke sini.
Tadi tuh di ruangan gue sumpet banget.
Bawaannya tuh bete terus.
Ih, sama-sama tau, Ray.
Kan emang kita temen lo, jadi kita bakal berbuat apa aja biar lo seneng.
Kalau katanya Bebe Pianian nih ya, that's what friends are for.
Sejak kapan Bebek lo bisa ngomong bahasa Inggris, Mel?
Oh iya, Rey.

Jadi si Reva sama Boy katanya bisa ikutan lomba cocok loh.
Jadi bokapnya Reva udah ngasih izin.
Gue doain semoga mereka menang ya. Amin.
Kamu cari si Neng ke arah rumah sakit aja ya.
Saya sama Teh Manis cari ke taman.
Abah berdua ke taman.
Kita temenin apa?
Bobogohan atuh euy.
Eh, jangan suka negatif thinking.
Ayo tuh.
Lo juga jangan lupa makan.
Nanti tambah sakit lagi.
Gue juga mau nyoba makan.
Soalnya gue liat Abah.
Baru diomongin orangnya nongol.
Sama ceweknya lagi.
Gue
gue mau dibawa ke mana sih
Enak di sini tau.
Dek, lihat anak saya tidak pakai baju pasien, rambutnya panjang segini agak merah.
waduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Tadi saya seperti melihat si Neng sama teman-temannya, tapi Tadi mah di situ teh. Di mana? Ya udah dikejar. Eh.
Tunggu, mata saya suka ini minus. Aduh, suka salah dia. Aduh, ini gue mau dibawa ke mana sih? Oh iya, aduh, aduh. Aduh, sorry, sorry, Sin. Sorry, Sin, sorry, Sin. Aduh. Kok ke gudang sih? Aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Tutup pintu.
Udah.
Kok lo pada bawa gue ke sini sih?